Kita tinggalkan soal aborsi, kita beralih ke informasi selanjutnya, Desi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengajukan kasasi ke Mahkamah Agung.
Terhadap putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta yang memenangkan warga Bidara Cina, Jakarta Timur.
Iya, sebelumnya warga Bidara Cina menggugat pemerintah Provinsi DKI.
Karena mereka merasa digusur tanpa adanya sosialisasi sebelumnya.
Nah, Majelis Hakim PT UN Jakarta juga menganggap surat keputusan Gubernur DKI itu.
Terkait penetapan lokasi untuk pembangunan sodetan Kali Ciliwung ke Kanal Banjir Timur.
Telah melanggar asas-asas pemerintahan yang baik.
Dan terkait keputusan tersebut, Pemprov DKI Jakarta akan melakukan kasasi.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok membantah.
Jika selama ini Pemprov tidak melakukan pendekatan dan sosialisasi kepada warga.
Terkait proyek pembangunan sodetan Kali Ciliwung dan Kanal Banjir Timur.